Kasi Humas Polres Kolaka mengatakan,
Penemuan mayat bayi perempuan yang berumur 1 hari tersebut.
Pertama kali diketahui oleh warga yang berprofesi.
Tumpukan sampah oleh saksi, dan pada saat itu jenazah ditemukan.
Dalam dos dan jenazahnya terbungkus sarung.
Dan ditemukan ari-ari berada di kantong plastik.
Saat ini personel polisi dari Polres Kolaka.
Masih melakukan penyelidikan untuk mengungkap.
Siapa orang tua yang tega membuang anak bayinya di tumpukan sampah? Muzakir Aziz.